Ya, ini adalah video amatir menunjukkan genangan banjir merendam Jalan Medan Merdeka Barat dan Selatan.
Setinggi sekitar 60 cm.
Sejumlah sepeda motor yang nekat melintas pun akhirnya mogok karena mesin kemasukan air.
Masih buruknya drainase membuat air tidak dapat mengalir lancar sehingga merendam jalan.
Sekda Pemprov DKI Jakarta Saifullah yang mengecek langsung lokasi menyebutkan.
Mulut saluran air belum teruji sehingga terjadi antrian air hujan masuk ke gorong-gorong.
Dan dengan evaluasi ini pihaknya akan segera melakukan perbaikan dengan memperlebar mulut saluran air.
Sementara itu, hujan deras yang mengguyur ibu kota juga membuat underpass Gandhi Kemayoran, Jakarta Pusat.
Untuk ketiga kalinya.
Kembali terendam banjir. Banjir merendam underpass setinggi 5 meter pada Minggu pagi. Petugas gabungan mulai dari pemadam kebakaran dan Sudin Sumber Daya Air berikut 4 unit pompa dikerahkan ke lokasi untuk menyedot air banjir yang merendam kawasan underpass Kemayoran. Ini harus dievaluasi total ya. Yang pertama, menurut saya pompa underpass ini matematikanya nggak cocok gitu, antara air yang dipompa.
Dengan air yang masuk, lebih banyak air yang masuk, sehingga keteteran, pompanya terendam dan kemudian.